Ya, kita beralih ke informasi lainnya, puluhan bangkai bus Transjakarta yang berada di area pool bus Primajasa Pondok Cabe, Tangerang Selatan, Jumat siang ludes terbakar.
Suara ledakan terdengar beberapa kali.
Kepulan asap hitam membumbung tinggi dampak dari terbakarnya puluhan bus Transjakarta yang telah lama terbengkalai di areal Pool Bus Primajasa, Pondok Cabe, Tangerang Selatan.
Sesekali terdengar suara ledakan yang bersumber dari tabung gas yang berada di dalam bangkai bus.
Besarnya tiupan angin membuat kobaran api cepat membesar dan merembet ke bus lain yang berdekatan.
Situasi tersebut membuat petugas pemadam kebakaran dari BPBD Kota Tangerang Selatan, Depok, dan Jakarta Selatan ekstra hati-hati untuk mendekati dan memadamkan sumber api.
Kebakaran ini diduga dipicu dari pembakaran sampah di dekat bangkai bus tersebut.
Iya, bekas bis busway sebenarnya udah mau diiniin.
Udah nggak kepake.
Ya udah nggak kepake gitu.
Oh, berarti banyak yang parkir sini yang udah rusak?
Ini awal kebakarannya meledak atau apa, Bang?
Ini kayaknya percikan api itu dari yang ini.
Puluhan bus Transjakarta tipe BBG diparkir di lokasi ini sejak 2017 silam.
Karena masa kontrak.
Antara Prima Jasa dengan PT Transjakarta telah habis.
Kasus kebakaran ini kini ditangani oleh aparat Polsek Pamulang.
Turnya, Tangerang Selatan.